Baru sekali dipanggil.
Kamu udah keluar.
Aku mau ke warung tahu.
Memang maksa untuk bercerai, Ma.
Sekarang Pipih pasrah.
Gak cinta lagi sama Mimi.
Lu dari tadi gue udah bangunin masih ngejogrok aja.
Kalau kagak ngapain lo di sini?
Ini saya pergi.
Tadi mendingan sama anak gua aja dah. Ih, apaan sih, Mak?
Wah, hebat. Berarti kamu udah siap jadi TKI di luar negeri.
Tukang ojek, tolong anterin saya ke Jalan Rawa.
Kenapa? Gembira banget.
Soalnya tukang ojeknya tinggal saya, nggak ada saingan lagi.
Mas Pur mau ke mana?
Saya mau kerja ke luar negeri.
Masa ojek bisa kerja saya enggak?
Kalau gitu saya pamit dulu.
Makasih, Pak.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Mau ke mana lu?
Saya mau ke rumah Babe.
Saya mau kerja di luar negeri.
Lah, nyebrang lautnya gimana?
Saya ke luar negerinya naik pesawat.
Aduh, ribet amat sih.
Lu mau pelukan?
Gue doain dah.
Tapi jangan lupa ya.
Kalau kau tak percaya di kampungku Batang Toru itu ada emas.
Kau datanglah sendiri ke sana.
Ya sudah, kalau kau tak percaya.
Saya dari rumah Bang Patar nggak taunya di sini.
Jadi juga kau rupanya ke luar negeri.
Saya mau pamit sekalian mengucapkan terima kasih atas bantuannya.
Tak usah kau berterima kasih sama aku.
Yang terpenting kau bayar lebihannya.
Biar Bang Patar percaya, saya mau menitipkan motor saya.
Mak, memangnya aku tempat penitipan motor apa?
Saya buru-buru mau pamit ke gebetan saya.
Betapa menderitanya aku hari ini.
Tar, lu beli motor?
Tidak beli ini be.
Berarti lo nyolong.
Wah, lu berarti nyolong motor si Pur.
Mak, bagaimana aku harus menjelaskan ke Babe?
Kalau motor ini bukan boleh nyolong.
Ya biasa aja, kayak orang-orang.
Pakai bahasa Indonesia.
Terserah kau lah.
Baru sekali dipanggil.
Kamu udah keluar.
Ih, apaan sih?
Aku mau ke warung tahu.
Tar, kudunya lo bantu si Ojak cariin kerja.
Biar dia bisa punya duit.
Biar bisa beli rumah.
Nah, mertuanya pasti seneng dah.
Aku sudah bantu si Ojak dapat kerjaan di Lampung, Be.
Kalau masalah si Pur itu.
Dia kerja di luar negeri itu bayar dia.
Lah, berarti kalau gua bayar.
Gue bisa kerja di luar negeri dong.
Ya tentu tidak lah.
Lah, ngapa kan gua bayar?
Be, kerja di luar negeri itu peraturannya ketat.
Tidak boleh memperkerjakan anak kecil.
Lu, ah, lu ngina.

Dia. Bentar, lu ninggalin lagi.
Semoga keberangkatan gue.
Jadi awal kesuksesan gue.
Gue bisa kembali lagi ke tanah air.
Tanpa kekurangan satu apa pun.
Harusnya kamu yang doa, gue yang amin ya.
Ih, apaan sih?
Iya, Mak. Udin udah mandi, Mak.
Udin udah mandi.
Mulut tuh masih bau jigong.
Ampun, Mang.
Lo Ani, lihat.
Payung emak kagak? Ini.
Aku jalan dulu nih.
Akhirnya sampai juga ini.
Ngapa lu kemari?
Tentu saja untuk menikmati nasi uduk.
Dan segelas kopi si Mumun.
Gue kira lu mau bawa motor ini ke bengkel.
Siapa yang mau ke bengkel?
Motor ini tak rusak, be.
Kalau kagak rusak.